Sepekan digelar di Yogyakarta, Pasar Buku Pacar Merah rata-rata dikunjungi 2.000 orang per hari.
Penyelenggara menargetkan omset sebesar 4 miliar rupiah hingga 10 Maret nanti.
Pasar buku yang diselenggarakan di bekas gudang di kawasan Kota Gede ini menawarkan buku-buku dengan harga murah mulai Rp5.000.
Penggagas Pacar Merah berharap harga buku murah ini bisa membuat akses publik terhadap buku semakin meningkat.
Selain itu, hal ini untuk menepis anggapan bahwa Indonesia adalah salah satu negara dengan minat baca terendah di dunia.
Dan bagaimana suasana pasar buku Pacar Merah akhir pekan ini?
Kami bergabung dengan koresponden Hendrawan Setiawan yang ada di Yogyakarta.
Hendrawan, jika di hari kelima sudah 10.000 pengunjung dan hari ini di hari ke-6 jelang akhir pekan lagi.
Apakah memang pengunjung
Semakin membludak, lalu bagaimana Anda bisa menceritakan tentang animo para pecinta buku maupun literasi di Yogyakarta?
Ya Yuda, sampai dengan hari ini, hari ketujuh.
Catatan yang diperoleh atau yang dicatat oleh pihak penggagas acara ini.
Kemarin sampai dengan tadi malam sudah ada 12.000, artinya bila diambil rata-rata setiap hari ada 2.000 pengunjung yang terus berdatangan ke lokasi ini.
Di sebuah bekas gudang di kawasan Kota Gede, Yogyakarta.
Dan diperkirakan sampai dengan akhir dari Pasar Buku Pacar Merah ini pada tanggal 10 Maret nanti diperkirakan akan ada 20 ribu orang yang akan datang ke bekas gudang di kawasan Kota Gede, Kota Yogyakarta ini.
Dan saya sudah berbincang dengan beberapa orang pengunjung yang mengatakan kenapa mereka memilih datang ke pasar buku ini daripada ke tempat lain.
Mereka mengatakan bahwa karena harga.
Buku yang ditawarkan di pasar buku ini sangat murah, yaitu mulai Rp5.000.
Dan banyak sekali penerbit yang bergabung di Pasar Buku Pasar Merah ini.
Dan yang salah satunya yang menarik adalah para penerbit indie yang kemudian mereka mengumpulkan sejumlah buku dibundling, dibanderol dengan harga yang cukup murah.
Ada 4 buku dengan harga Rp100.000 saja.
Ini yang kemudian menarik cukup banyak perhatian dari pengunjung yang terus berdatangan.

Kalau saya kemarin melihat banyak sekali buku dalam satu bendel, satu paket maksud saya yang berisi 4 buku ini, namun hari ini jumlahnya sudah cukup berkurang dibanding dari hari sebelumnya. Yuda. Ya.
Kalau kita bicara mengenai target tadi dari pihak penyelenggara menargetkan mendapatkan sebesar 4 miliar rupiah hingga 10 Maret nanti ya.
Lalu adakah informasi terkait hal ini dengan penjualan tadi target dengan sistem bundling, kemudian harga yang Rp5.000?
Apakah target dari penyelenggara ini bisa tercapai, Hendrawan?
Ya Yuda, benar sekali bahwa seperti yang Anda sampaikan, saya tadi sempat berbincang dengan pihak panitia yang menyatakan bahwa total omset dari penjualan buku ini adalah sekitar
Sampai dengan akhir nanti 10 Maret adalah sekitar 4 miliar rupiah.
Dan memang ada beberapa strategi yang ditawarkan oleh pihak penyelenggara kepada publik, yaitu salah satunya yaitu mengadakan.
Dan sebenarnya ada acara lain lagi yang ini cukup menarik perhatian publik untuk datang ke sini, yaitu ada festival kecil.
Mereka sebut sebagai festival kecil, sebuah panggung kecil yang didatangi oleh para penulis buku kondang, kemudian akan ada pembacaan puisi.
Nanti malam misalnya oleh Joko Pinurbo dan kemudian beberapa.
Sastrawan-sastrawan lainnya ke atau di Pasar Buku Pacar Merah ini.
Inilah yang kemudian menarik banyak perhatian publik dan ketika mereka datang ke sana melihat buku dan tentu saja biasanya akan berakhir dengan transaksi.
Yang inilah kemudian menjadi salah satu strategi dari penyelenggara untuk bisa meningkatkan akses publik terhadap buku ini.
Yuda. Iya, Hendrawan, saya mungkin juga pemirsa CNN penasaran sebenarnya Pacar Merah sendiri itu terinspirasi dari buku lama.
Ataukah memang ada latar belakang lain sehingga penyelenggara memilih nama ini?
Ya, betul. Ada beberapa pertanyaan dari mana istilah Pacar Merah ini menjadi nama dari pasar buku ini.
Ini adalah salah satu novel atau novel pertama yang ditulis oleh salah seorang pahlawan nasional Tan Malaka.
Yang kemudian inspirasi dengan menyebarkan novel ini kepada masyarakat.
Masyarakat, memberikan literasi kepada publik, ini yang kemudian diambil semangatnya.
Sekali lagi diambil semangatnya oleh penyelenggara, mengingat Indonesia pada tahun 2016 berdasarkan survei dari Central Connecticut State University.
Mengatakan bahwa dari 61 negara, Indonesia berada pada posisi 60 minat baca terendah di dunia.
Artinya ini sebenarnya ingin menepis anggapan bahwa bila kita bisa atau penyelenggara setidaknya bisa.
Menyebarkan semangat akses terhadap buku ini ditingkatkan, maka sebenarnya minat baca masyarakat Indonesia tidaklah rendah terbukti.
Banyak sekali warga masyarakat Yogyakarta dan sekitarnya yang terus berdatangan ke Pasar Buku Pacar Merah ini. Yuda.
Ya, terima kasih Hendarwan. Saya setuju sekali supaya akses masyarakat untuk mendapatkan buku yang murah.
Sehingga minat membaca masyarakat Indonesia semakin meningkat.
Sehingga survei yang mengatakan literasi baca Indonesia rendah tidak terbukti.
Terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Yogyakarta.